Kita ke informasi pertama, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengancam akan mengambil tindakan tegas terhadap Facebook terkait kebocoran data 87 juta penggunanya, termasuk lebih dari 1 juta pengguna dari Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika Menkominfo Rudiantara pada Kamis kemarin mengusulkan penutupan akun Facebook yang bocor usai bertemu dengan perwakilan Facebook Indonesia.
Rudiantara mendesak pihak Facebook untuk segera menyampaikan hasil auditnya terkait jumlah pasti data pengguna Facebook di tanah air yang bocor serta jumlah aplikasi berbasis data yang bekerja sama dengan Facebook selama ini.
Terkait kebocoran data pengguna Facebook, Rudiantara menyebut dirinya telah berkomunikasi dengan banyak menteri Kominfo di negara lain untuk melakukan desakan yang sama kepada pihak Facebook.
Seperti diketahui, puluhan juta akun Facebook bocor melalui lembaga konsultan Cambridge Analytica yang bekerja sama.
Dengan Facebook. Akun yang bocor mayoritas berada di Amerika Serikat sebanyak 87 juta akun pengguna Facebook.
Indonesia menempati urutan ketiga di bawah Filipina sebanyak 1,1 juta lebih akun yang bocor.